Naila Novaranti, penerjun wanita Indonesia bersama tim Simba berhasil membawa nama Indonesia di kancah dunia.
Menjadi juara di seri National Skydiving League di Florida, Amerika Serikat.
Kejuaraan National Skydiving League merupakan liga terjun payung dunia yang diselenggarakan di beberapa bagian di Amerika Serikat.
Untuk kelas Double A, 20 negara dan 162 tim dari seluruh dunia berpartisipasi dalam kejuaraan bergengsi ini.
Dalam kejuaraan tersebut, Naila dan ketiga rekannya berhasil membawa pulang 3 medali emas four-way competition double A.
Dari tiga kelas berbeda, kelas indoor, outdoor, dan mix.
National Skydive Championship itu adalah yang dibikin untuk Amerika.
Untuk menyeleksi tim-tim terbaik dari kejuaraan Amerika tersendiri.
Dan dia itu biasanya ada kejuaraan setiap 2-3 bulan, indoor maupun outdoor.
Dan indoor maupun outdoor ini dia ada juga yang untuk kelas internasionalnya.
Seperti kalau indoornya itu World Tunnel League juga.
Jadi biasanya untuk mengikuti ke pertandingan besar ini yang Desember.
Dia harus paling tidak kita harus mengikuti 3 kompetisi sebelumnya.
Dan kita harus memenangkan tiga kompetisi itu.
Nanti dia mengerucut sampai ke akhir.
Itu yang dinilai kita akan mendapatkan medalinya atau tidak.
Naila berharap ke depannya olahraga terjun payung akan berkembang.
Dan dapat membawa harum nama Indonesia di kancah dunia.
Randy Putrama, Jakarta.